Iya, Tante. Aku tetap tegar kok kalau misalnya ada pangeran di sisi aku.
Tapi sayangnya pangeran gak ada. Dia sama Putri terus.
Tante, Putri kan udah bukan mahasiswi kampus ini lagi ya?
Kenapa dia masih sering bolak-balik ke kampus ini?
Pokoknya kelakuan dia tuh harus viral biar seluruh dunia tahu kalau dia tuh nyebelin banget.
Aduh, lo masih tetap bantuin gue kan?
Aduh, itu mah easy peasy, gue bakal bantuin lo lah.
Lo gak usah stres.
Putri susah banget sih dihubungi.
Itu kan ibunya si cewek asongan panggil.
Maaf, Tante ibunya Putri ya?
Sebelum Mel kecelakaan, bahkan dari awal aku ketemu sama Mel, Mel gak pernah suka aku deket sama pangeran.
Kamu yang namanya Mel kan?
Tante ikut prihatin ya.
Atas kecelakaan yang menimpa kamu.
Tante tahu pasti nggak mudah.
Kamu bisa terima kalau.
Jadi nyokapnya cewek asongan ini masih nganggep gue buta?
Biar dia tahu sekalian kalau gue menderita.
Dengan gitu, dia pasti nyuruh cewek asongan jauhin my prince.
Aku tetap tegar kok kalau misalnya ada pangeran di sisi aku.
Tapi sayangnya pangeran gak ada.
Dia sama Putri terus.
Putri kan udah bukan mahasiswi kampus ini lagi ya?
Kenapa dia masih sering bolak-balik ke kampus?
Oh, aduh, kenapa lagi pakai ngobrol sama Mel dan temen-temennya?
Pak Regar, Pak Regar, ini tugas saya udah selesai.
Bisa dicek udah sesuai apa belum?
Jadi kamu tahu kalau beasiswanya Putri udah dicabut?
Semuanya tahu, Tante.
Jadi cuma aku yang belum tahu kalau Putri itu udah gak kuliah lagi di sini.
Tante, ini kan kampus elit ya.
Jadi nggak sembarangan orang bisa masuk.
kenapa nggak dari pertama aja putri masuk
Nggak usah masuk kampus ini.
Ya. Nanti saya cek lagi, kamu taruh di meja saya dulu ya.
Oke, makasih, Pak Regar.
Pak Regar, saya mau nanya Pak, ini benar diktat yang Bapak pakai kan?
Pakai diktat yang ini ya, oke?
Tugas berikutnya deadline-nya kapan ya?
Pokoknya satu minggu setelah sekarang.
Makasih ya, Pak.
Ada aja lagi yang ngalingin.
Ke mana Bu Nawang?
Aduh, jangan sampai Bu Nawang tahu kalau beasiswa Putri itu udah dicabut.
Masih harus pura-pura buta di depan nyokapnya cewek asongan?
Gue juga gak ngerti.
Kayak biarin aja, biar dia kasian sama gue.
Terus suruh si cewek asongan jauh-jauh deh dari my prince.
Mel, Vanya.
Ibunya Putri ke mana? Tadi saya lihat ngobrol di sini sama kalian.
Tahu tuh pergi ke mana tiba-tiba ngilang.
Kok kamu nggak tahu sih?
Eh, kalian nggak ngomong macem-macem kan sama ibunya Putri?
Enggak sih, Pak.
Saya cuma bilang kalau Putri itu bukan mahasiswi kampus ini lagi.
Eh, saya bilang semuanya tahu dia kaget.
Ya emang kenyataannya kan, Pak.
Pak, ini kan kampus elit ya. Jadi nggak sembarang orang bisa masuk kampus ini.
Ya dari pertama aja Putri gak usah masuk kampus ini.
Oh, very dangerous. Ini bahaya.
Ya, jelas kamu salah. Kamu salah ngomong, tahu nggak?
Oh my gosh, so weird. Itu Pak Regar kenapa sih panik banget gitu?
Tahu, aneh banget. Ngapain sih dia ikut khawatir tentang nyokapnya Putri?
Ya udahlah, bukan urusan penting, gak usah dipikirin.
Daddy udah berhasil bujukin pangeran buat dinner bareng gue apa belum ya?
Pokoknya gue baru mau datang temuin temennya Daddy asal pangeran mau dampingin gue.
Pak Bos, mukanya semringah banget. Kayaknya dinernya bakalan lancar jaya nih.
Nah terus si muka playboy itu gimana Pak Bos? Bakalan mastiin belum dia mau datang?
Ya, sepertinya begitu, Jo.
Loh, loh, loh, kok jawabannya sepertinya terus, sepertinya terus sih, Pak Bos?
Ya mau saya lah.
Orang saya lagi seneng, ya pangeran pasti mau lah. Rumah mewahnya kembali lagi. Saya yakin itu.
Mantul, Pak Bos. Mantap betul.
Jo, saya udah gak sabar lagi nih ketemu Bu Nawang, Jo.
Pak Bos, Pak Bos. Terus soal resto gimana, Pak Bos? Udah beres kan? Biar nanti itu acaranya tak terlupakan, Pak Bos.
Sepertinya begitu, Jo.
Iya, saya jadi lupa. Untung kamu inget.
Skylight Resto. Oke, atas nama Raymond, VVIP nanti malam sudah oke ya?
Ya, pokoknya saya mau yang perfect, clean semuanya.
Terus itu bunga-bunga segarnya sudah dipasang semua? Oke, good. Ingat ya, saya ulangi lagi.
Saya mau yang perfect. Jangan ada kesalahan.
Ini akan jadi dinner yang paling bersejarah dalam hidup aku.
Meskipun harus ada pangeran yang sama sekali gak aku harapkan.
Tapi yang penting Mel sudah bersedia ikut.
Dan bisa aku kenalkan dengan Bu Nawang serta anaknya nanti.
Ibu kenapa ya nelpon tadi?
Gak sempet gue angkat lagi.
Karena teleponan sama Rizky.
Ditelepon balik gak bisa-bisa juga.
Kayak gak ada kerjaan aja, sotoy lo.
Gue jadi penasaran.
Pengen dengerin suara hatinya batu bata.
Gue pura-pura cek HP ah.
Kali ini gue harus nurutin kemauan didinya Mel apa enggak?
Kalau gue setuju dampingin Mel di acara dinner nanti.
Karena rumah yang disita bisa balik lagi.
Tapi di satu sisi, gue yang menderita.
Karena gue harus mau jadi bonekanya Mel lagi.
Berat juga posisinya batu bata.
Gue juga bingung mau kasih saran apa.
Karena takutnya nanti gue kebawa-bawa lagi sama masalah dia.